Minggu 14 Februari yang oleh beberapa pihak diidentikan sebagai hari kasih sayang.
Tak akan dilupakan oleh Parjiman.
Ia adalah seorang penyandang tunadaksa.
Yakni tidak bisa berbicara dan bagian tubuh lainnya tidak utuh.
Selama ini Parjiman mencari nafkah di area Terminal Tirtonadi Solo.
Karena tak memiliki keahlian, pria ini hanya mampu menengadahkan tangan.
Berharap belas kasih dari orang lain.
Ketidakberdayaannya itu membuat Parjiman sering kali oleh sekelilingnya dianggap tidak ada.
Pulang dan pergi ke terminal dilakukan Parjiman dengan cara ngesot.
Kondisi itu jelas membahayakan diri sendiri juga orang lain.
Sebuah komunitas relawan yang diberi nama #KotaSolo.
Memberikannya hadiah berupa sepeda kayu.
Dengan roda tiga.
Tujuannya agar Parjiman bisa beraktivitas dengan lebih aman.
Alasan saya memberi sepeda yaitu agar mobilitas Mas Parjiman itu semakin mudah.
Karena pernah suatu saat saya ditegur oleh sopir bis.
Yang di mana Mas Parjiman saat itu ada di depan sopir bus.
Dan sopir bus itu tidak melihat posisi Mas Marsiman, dia kaget.
Dan akhirnya dia.
Mas, tolong mas, temanmu itu di apa kursinya atau alat untuk berjalannya itu ditinggikan.
Terus sejak saat itu saya mempunyai PR.
Parjiman pun sangat senang dengan hadiah yang didapatkannya.
Seperti yang diterjemahkan oleh Sarwo dari komunitas The Volunteer Organization.
Ya, dia senang dapat sepeda ini.
Selain mendapatkan sepeda modifikasi ini,
Parjiman juga mendapatkan sejumlah uang dan beras dari komunitas relawan.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.